Nyampe di kantor, lagi baca laporan. Nanti malam bisa ketemu nggak? Aku pengen ngajak kamu dinner. Al, kayaknya untuk sementara ini aku lagi

Gak bisa makan malam sama aku sih? Iya, Al, aku tahu. Tapi aku mohon.
Tolong ya, kamu ngertiin sekali ini aja.
Emangnya ada masalah apa sih?
Kamu sakit lagi ya?
Wajah kamu pucat banget.
Terus itu suratnya siapa?
Biar semua orang dengar di sini.
Oh, jangan-jangan itu surat dari pacar kamu kali ya? Hah?
Apa-apaan sih, Ma?
Mama jangan nuduh orang.
Sekalipun kamu dari kampung.

Mungkin menikahi perempuan yang buta huruf.
Vita.
Kamu kenapa?
Sih?
Apa surat itu isinya?
Om.

Banget.
Kasih.
Sama Diandra.
Terlalu lama kamu ngebacanya.

Ayo sini, aku yang baca.
Jangan.
Mbak, biar saya aja, Mbak.
Biar saya aja yang baca. Ayo.
Mbak, biar saya aja yang baca, Mbak.
Aku tidak bisa terlalu lama jauh darimu, Mita.
Cepat selesaikan urusan di rumah Prayoga tua itu.
Dan dapatkan harta sebanyak mungkin.
Pas mereka porotin semua hartanya.
Berarti benar dugaan kita selama ini, Ma.
Singkirkan bayi yang nyusahin itu seperti aku menyingkirkan suamimu.
Jadi kamu itu pembunuh?
Kamu membunuh Arvino?
Kamu tuh kurang ajar ya. Aduh, sakit.
Tante, saya bukan pembunuh, Tante. Tante.
Itu semua nggak benar, Tante.
Ma, bentar, Ma.
Mama dengerin ini dulu.
Aku tunggu kamu. Cepat datang, Dika.
Siapa itu Dika?
Kalau kamu bukan pembunuh.
berarti kamu penipu
Cepat ngaku siapa Dika?
Jadi ini misi kamu untuk masuk ke keluarga ini?
Semua itu nggak benar, Tante.
Demi Tuhan, demi Tuhan, itu semua nggak benar, Tante.
Nggak benar apa?
Semua sudah jelas-jelas ada di sini.
Ada apa sebenarnya, Mi?
Ada apa sih?
Ya jelas-jelas ada udang di balik batu.
Jelaskan misinya apa?
Jadi selama ini benar kan?
Bayi ini bukan darah daging Arvino, kan?
Tapi Tante, Vino benar-benar.
Anaknya Mas Arvino.
Eh, nggak usah pakai nama-nama Tuhan deh.
Jelas-jelas kamu salah kok.
Sekarang Papa tahu sendiri kan kenyataannya.
Papa udah tahu kan perempuan seperti apa Mita?
Coba kamu tolong jelaskan semuanya ini.
Kamu tahu kan?
Selama ini Papa selalu membela kamu.

dan beberapa tabak jagger

Ayo deh.

Iya, Papa.
Kamu udah di kantor?
Iya, ini aku baru aja nyampe di kantor.
Nanti malam bisa ketemu nggak?
Aku pengen ngajak kamu dinner.
Al, kayaknya untuk sementara ini aku lagi nggak bisa deh.
Aku lagi harus beresin masalah di rumah.
Ya, tapi kamu nggak boleh sampai nggak makan kayak gitu dong.
Masa kamu nggak bisa makan malam sama aku sih?
Iya, Al, aku tahu.
Emangnya ada masalah apa sih?
Si Mita, sejak dia datang ke rumah bawa anaknya,
Suasana di rumah tuh jadi nggak enak, Al.
Dan aku jadi serba salah.
Mil, kamu tuh nggak bisa salahin keluarga kamu juga kan?
Udah wajar kali kalau mereka kayak gitu.
Iya, aku tahu dan aku juga nggak nyalahin siapa-siapa.
Aku cuma pengen semuanya balik seperti awal lagi.
Makanya sekarang aku kerja keras supaya semuanya bisa akur.
Ya berarti bakal lama dong.
Gini aja deh, Al.
Kamu doain aja semoga masalah ini cepat selesai ya.
Nanti begitu udah selesai, aku pasti akan kabarin kamu. Ya.
Gara-gara tuh cewek sialan gue jadi susah banget ketemu sama Milo.
Kamu tenang aja ya, Mil.
Aku dan Diandra akan nolongin kamu untuk nyingkirin si Mita.
Kalau aku jadi kamu,
Sekarang juga aku sudah kemasi barang-barang aku dan pergi dari rumah ini.
Karena aku perempuan yang tahu malu, nggak kayak kamu.
Papa minta penjelasan kamu.
Ngapain sih buang-buang waktu?
Usir aja perempuan penipu ini.
Dengan begitu masalah kita selesai kok.
Mita bukan penipu, Pa.
Kalau bukan, coba kamu jelaskan.
Kenapa isi surat itu menyatakan sebaliknya?
Kamu sudah membuat Papa kecewa.
Mita minta maaf, Pa, kalau udah bikin Papa kecewa.
Tapi demi Tuhan, Mita nggak melakukan apa pun yang dituduh dalam surat itu, Pak.
Terus aja nyangkal.
Kalau penjahat ngaku, penjara tuh penuh.
Kamu telah menghilangkan kepercayaan Papa.
Kamu tahu harga sebuah kepercayaan tidak ternilai.
Mita nggak tahu siapa pengirim surat itu.
Dan Mita juga nggak pernah berhubungan dengan laki-laki mana pun, Pak.
Satu-satunya yang Mita inginkan adalah Vino bisa diterima dengan baik di keluarga ini.
Mita gak pernah menginginkan hal apa pun yang lain, Pa.
Apalagi menginginkan harta papa.
Semua pembelaan kamu sia-sia buat Papa, Mita.
Kamu sudah membuat Papa kecewa.
Dan rasa sakit Papa tidak sebanding dengan rasa sakit yang kamu perbuat.
Jadi.
Kepercayaan papa ke aku hilang. Cuman.
Gara-gara surat yang gak jelas.
Satu surat, Papa percaya.